Okidoki, makasih Pak Juna.
Ini buat kursi gue.
Lo cari tempat duduk lain sana.
Not there. Itu tempat duduknya Olin.
Walaupun Olin gak masuk, lo tetep gak boleh duduk di situ.
Udah duduk belakang aja.
Olin gak masuk kenapa sih, La?
Lo tuh gak usah sedih begitu. Nih ya, gue kasih tau nih.
Walaupun gue emang udah punya pacar.
Tapi ya gue gak mungkin lah lupain atau ninggalin kalian berdua gitu aja.
Gue pasti akan tetap punya waktu buat kalian.
Gini loh, kalian berdua tuh udah gue anggap kayak keluarga.
Dan lo tau lah gimana gue sama keluarga gue kan.
Jadi kalian berdua tetap prioritas gue, udah tenang aja.
Tenang tuh, tenang, masih ada Olin.
Mau gue doain gak?
Lo mau tau jawaban gue apa?
Lu aja ngomong sendiri.
Dia tuh sebenarnya suka sama Olin, tapi dia diem-diem aja.
Gua. Ah, bohong. Si Gary memang gitu orangnya, nggak bisa.
Yang mending dikit, minta dilaporin.
Lu kan lu yang dorong. Gua.
Genit lo. Gary.
Duduk, ujian mau dimulai. Iya, emang Gary.
Sila, silakan bagi kertas ujiannya.
Biasanya ini kerjaannya Olin, kenapa jadi gue?
Olin pakai sakit segala sih.
Bajunya udah dateng ya?
Tante kira belum ada.
Maaf ya Pak, Tata telat.
Kenapa kamu bisa telat?
Kamu tahu kan sekarang lagi ujian.
Begini loh, Pak Juna.
Tadi itu Tata ketemu sama my handsome Gary dulu.
Jadinya lupa waktu deh, Pak.
Maklum, udah lama banget gak ketemu.
Jadinya Tata kangen.
Bisa biasa aja gak sih, mentang-mentang lo baru pacaran.
Tata itu kan cuma mau terus terang aja.
Tadi kan Pak Juna tanya.
Ya udah Tata jawab.
Gak mungkin kan Tata bohong bilang Tata habis dari toilet karena sakit perut.
Om merasa kalau Boy itu membawa pengaruh buruk buat Reva.
Reva sudah berani melawan Om.
Dia sudah berani membohongi Om.
Mungkin Reva punya alasan yang kuat.
Kenapa dia nggak cerita ke Om Benny kalau dia pergi sama Boy?
Ya, alasannya cuma karena ada salah satu anak panti asuhan Tiara Hati sakit.
Lalu mereka harus mengantarkannya ke rumah sakit.
Yang tidak bisa Om terima adalah.
Lalu perginya sama Boy lagi.
Rasa cemas Om ketika melihat Reva tidak ada di kamarnya.
Dan ternyata dia pergi malam-malam tanpa izin.
Dengan laki-laki yang tidak bertanggung jawab.
Saya juga tahu kok perasaan Om Benny kayak gimana.
Saya juga nggak tahu harus berbuat apa, Om.
Reva dan Boy ini terikat status sebagai putra putri di kampus.
Saya nggak tahu harus berbuat apa, Om.
Tolong kamu pekerjakan Reva di kantor kamu.
Dia punya aktivitas selain di kampus.
Dan Om yakin.
Dari situ pasti mereka akan jauh.
kamu bisa berusaha

Kalau gue tawarin Reva kerja di kantor tanpa alasan yang jelas.
Gue malah jadi takut Reva jadi risih sama gue.

Juga gak bisa nolak kalau Om Benny yang minta.
Akan saya usahain, Om. Terima kasih ya, Bud. Sama-sama.
Maafin.
Masih boleh masuk kan?
Belum 5 menit, Pak.
Ya udah, kamu duduk sana.
Makasih Pak Juna.
Ini buat kursi gue.
Lo cari tempat duduk lain sana.
Itu tempat duduknya Olin.
Walaupun Olin gak masuk, lo tetep gak boleh duduk di situ.
Udah duduk belakang aja.
Olin gak masuk kenapa sih, La?
Dan lo gak tau kan?
Karena lo terlalu sibuk pacaran.
Udah sana duduk belakang.
Oke, anak-anak isi semua ujiannya ya.
Bisa.
Yang benar semua.
isi yang bener semua
isi yang bener semua
Mulai sekarang lo gak usah ikutin gue sama Olin lagi.
Karena kita berdua udah gak mau temenan sama lo.
Kenapa Sila sampai jahat banget kayak gini ke Tata?
Sekarang Tata temenan sama siapa dong?
Kalau menurut aku sih, Sila ngomong kayak gitu karena dia masih emosi aja.
Dia nggak mungkin bener-bener ngomong kayak gitu sih.
Lagian, sekarang Tata masih punya My Handsome Gary.
Dia bisa jadi teman.
Tata harus semangat.
Kenapa sih soalnya susah-susah gini?
Mulai sekarang kita harus terus latihan.
Supaya kekuatan kita setara sama Boy.
Karena ancaman Deyan kali ini gak main-main.
Kalau sampai kita gagal lagi.
Pokoknya kita semua harus lakukan yang terbaik.
Biar Bos Dean gak kecewa sama kita.
Gue ada pekerjaan buat kalian.
Kerjaan apaan, Bos?
bakal lebih berat
bakal lebih berat
Bakal lebih berat.
bakal lebih berat
Tapi hasil yang kita dapat.
Bakal jauh lebih besar.
Gue bakal lakuin semua perintah lo, Bos.
Jadi barang yang kita jemput ini.
Bukan barang selundupan biasa.
Jadi gue butuh dua tim.
Dan jago ngebut di jalanan.
Sampai selesai transaksi.
Klien gue kali ini sangat berpengaruh.
Kalian maksimal dengan pekerjaan kalian.
Dan jangan sampai gagal.
Lo urus pembagian timnya.
Untuk tim delivery.
Kalian harus latihan tiap hari.
Dan gue akan ngelatih kalian secara langsung.
Gue akan kirim orang untuk jemput barangnya.
Kalian tunggu aja.
Kalian jalan sekarang.